Senin pagi, bertempat di kantor NOC Indonesia.
NOC Indonesia mengadakan rapat anggota NOC Indonesia tahun 2022.
Rapat diikuti oleh seluruh pengurus cabang olahraga Indonesia yang terdaftar di NOC.
Dan dihadiri oleh 32 pengurus cabang olahraga Olimpiade.
Pengurus cabang olahraga non-olimpiade dan satu anggota khusus yaitu Asosiasi Olimpiade Indonesia.
Raja Sapta menyatakan kepada seluruh peserta rapat bahwa Indonesia masih terus berjuang.
Untuk menjadi tuan rumah Olimpiade 2030.
Maka dengan itu, Raja Sapta sebagai Ketua Umum NOC berharap seluruh cabang olahraga dapat membantu mewujudkan hal ini.
IOC nanti akan datang ke Indonesia untuk berkomunikasi langsung.
Bahkan melihat langsung kesiapan semua legacy yang kita miliki.
Bahwa GBK itu bukan hanya
Jadi tuan rumah Asian Games yang pertama.
Tapi juga Asian Games yang kedua, bahkan Asian Para Games yang kemarin.
Dan insya Allah nanti kita akan menggunakan GBK lagi.
Jadi venue-nya Olimpiade maupun Paralimpiade 2030.
Itulah bukti dari legacy dan sustainability dari venue yang kita miliki.
Selain itu, Raja Sapta juga meminta kepada cabor untuk mengadakan kejuaraan internasional ke Indonesia.
Sebagai bagian dari kampanye pencalonan Indonesia sebagai tuan rumah Olimpiade 2032.
NOC Indonesia telah melakukan studi banding ke Doha, Qatar.
Sebagai bahan masukan untuk dapat menggelar turnamen dan pertandingan di masa pandemi COVID-19.
Sebagai persiapan menuju Olimpiade 2021 untuk jangka pendek dan Olimpiade 2032 jangka panjangnya.
Dari situ kita mendapatkan referensi langsung bagaimana mengadakan kegiatan di tengah-tengah pandemi.
Selain itu juga Olimpiade Tokyo sudah dinyatakan akan dilaksanakan pada tanggal 23 Juli.
Bahkan IOC sudah mengeluarkan playbook untuk tata laksana Olimpiade Tokyo nanti.
Semua itu bisa menjadi benchmark atau pakem yang akan kita gunakan untuk mengadakan kegiatan-kegiatan.
NOC Indonesia berharap semua persiapan untuk menuju Olimpiade Tokyo 2021 dan persiapan menjadi tuan rumah Olimpiade di 2032 akan berjalan.
Baik. Randy Putrama, Fordanto Bimantoro, Jakarta.